Polisi menangkap seorang manajer restoran cepat saji.
Manajer itu ditangkap diduga menggelapkan uang perusahaan.
Untuk judi online dan terjerat pinjol.
Inilah rekaman CCTV aksi manajer restoran.
Yang membobol loker yang berisi uang jutaan rupiah.
Tercatat pelaku telah menggelapkan uang.
Dengan total kerugian mencapai 172 juta rupiah.
Kasus ini pun diunggah oleh Hotman Paris.
Melalui akun media sosialnya.
Aparat Polresta Bogor Kota mengejar dan meringkus pelaku.
Pelaku mengaku memakai uang tersebut.
Sebagian untuk bermain judi online.
Yang bersangkutan mengambil uang tersebut.
Yang kedua 90 juta dan seterusnya.
Uang 50 juta yang pertama digunakan.
Kemudian 90 juta dan seterusnya.
Itu digunakan untuk membayar hutang.
Di antaranya hutang untuk judi online tersebut.
Dan juga untuk membeli motor.
Membeli laptop, membeli handphone.